Lele kesukaan Dudung.
Kalau udah makan ini pasti seserepet.
Eh, Bu, lulus SMA aja belum.
Ngapain cerita soal kuliah?
Aku bercanda tau.
Ya udah, kita pulang ya.
Biar papi tahu gimana Boy.
Oke, Boy jalan dulu ya.
Sekarang.
jangan pernah bawa anak gue oke
Loh, kenapa gitu, Lex?
Ini kan semua ide lu.
Tapi gue gak nyuruh lu.
Mesin remnya blong.
Kalau itu kriminal, itu bisa celakain orang.
Kalau lu turutin apa yang gue bilang, ini gak bakal terjadi.
Pokoknya lu dengerin apa yang gue bilang, oke?
Kita gak punya niat apa pun untuk celakain orang.
Oh ya, jangan pernah bawa-bawa Adriana juga.
Jangan pernah sebut nama dia.
Lebih gampang untuk ngeluarin lo.
Gue akan cari pengacara yang hebat.
Supaya lo bisa keluarin lo dari sana.
Kenapa sih Alex pakai bilang
Kalau misalkan temennya itu udah ketangkep polisi.
Udah dikejar-kejar polisi.
Gue bakalan ditangkap.
gue bakalan ditangkep
Gue di penjara gitu.
Gue belum siap di penjara.
Gue bener-bener belum siap di penjara.
Ada apa sih ini?
Adriana bingung, Adriana gak tahu apa yang harus Adriana lakuin, Ma.
Salah satu temannya Alex ya.
Udah ketangkep polisi.
Dan sekarang Alex itu jadi.
Dan aku gak tahu pas.
Memastikan kalau temennya itu.
Akan tutup mulut dan gak akan nyebut nama-nama.
Adriana itu gak.
Karena dia didesak terus menerus sama.
Polisi dan dia juga takut.
Adriana gak mau di penjara, Ma.
Harus kabur.
Adriana harus kabur.
Duduk dulu dengerin mama.
Mama aja yang duduk Adriana.
Adriana, dengerin mama ya.
Kamu gak usah perlu panik kayak gini.
Lagi pula belum tentu juga itu polisi ngejar ngejar kamu.
Apalagi sampai jeblosin ke penjara.
Kamu kan punya alibi.
Kalau kamu itu gak ada apa-apa.
Gak nyuruh apa apa juga.
Nggak bisa juga Alex nunjuk kamu yang nyuruh.
Gak ada bukti kok.
Jadi kamu bisa cuci tangan.
Cuci tangan pakai sabun bersih tuh gak ada kuman.
Tapi mama gak tahu kan kalau tiba-tiba polisi nemuin Adriana.
Terus tiba-tiba Adriana di penjara.
Ma, memang bukan Adriana yang memikirkan dan yang menginginkan untuk Mas B kecelakaan seperti itu.
Itu bukan idenya Adriana.
Sama sekali bukan.
Tapi kan polisi bisa aja menyangkal kalau ini semuanya itu pasti otak Adriana.
Karena Adriana pasti bakal nyuruh Alex.
Alex nyuruh anak buahnya.
Karena kan sekarang tunggu, Ma.
Sekarang polisi alasan kuat.
Dia menuduh Adriana.
Adriana udah gak satu rumah lagi sama Mas B.
Pasti Adriana sama Mas B lagi gak akur.
Dengar dulu ya.
Kamu jangan kayak orang kebingungan kayak gini.
Kamu panikan sih orangnya.
Adriana pikir juga dong.
Adriana tuh punya mama.
Mama masih di sini sayang.
Mama gak akan biarkan anak mama ada apa-apa.
Apalagi kamu sampai ditangkap polisi.
Mama akan belain kamu lah mati-matian.
Mama yang akan tanggung jawab.
Kalau kamu kegeret-geret.
Kamu jangan kayak gini.
Mama gak pengen ya kamu gegabah.
Terus main kabur.
Terus kamu ngilang lagi dari Be.
Nggak begini caranya, Adriana.
Iya, Adriana tenang.
Tapi kalau Adriana di penjara.
Gimana mau tenang?
Mama gak akan biarin.
Ma, ini kenapa semuanya kayak begini?
Ini bukan maunya Adriana. Kenapa begini?
Gajah.
Adriana gak jahat.
Tapi kamu sadar gak?
Kalau ada masalah sama Be.
Segala macam hal yang akhirnya jadi ruwet kayak gini.
Coba kamu jadi istri yang nurut sayang sama suaminya.
Ikutin apa mau Be dan gak mikirin Boy terus.
Gak akan jadi seruwet ini kan?
Gak ada di pihaknya Adriana sih ah.
Kalau Teh Iya nggak makan nanti sakit.
Ini teh lele kesukaan Dudung.
Kalau udah makan ini pasti seserepet.
Aa tuh pasti udah bakalan benci sama aku.
Aa Dudung mah benci pisan sama Teh Iya.
Aku dari awal gak jujur sama Aa kalau aku udah punya tunangan.
Aku tuh gak cinta-cinta banget sama tunangan aku.
Jangan menyalahkan diri sendiri.
Ini semua mah salah Dudung.
Kok jadi salah Aa?
Karena kenapa bilang A Dudung yang salah?
Aa Dudung teh sangat benci sama Teh Iya.
Teh Iya udah senyum.
Sekarang makan sok atuh.
Lelenya enak, sok dimakan.
Ini keringetan, aduh.
Ya nggak ada tisunya.
Ini pakai ini boleh nggak?
Boleh ya, boleh ya.
Mau pinjam boleh ya?
Kalau gitu kita sampai sini ya.
Kan kita pada beda arah nih pulangnya.
Berarti gue pulang duluan ya.
Wah, nggak bisa sih.
Lebih baik gue anterin lo.
Gue takut lo kenapa napa di jalan.
Apalagi lu tuh cewek, lu sendirian.
Ya gue sekarang itu kan di sini anak kos-kosan.
Gak perlu ada yang ngomelin gue.
Yaudah kalau gitu.
kalau gue sih
Gue sih.